Ke ruang sidang Mahkamah Konstitusi, Saudara.
Untuk mendengar keterangan saksi dari kubu 01.
Di TPS yang Bapak terdaftar.
Formulir C pemberitahuan untuk hadir.
Kemudian untuk Saudara Sartono.
Untuk peristiwa di Depok.
Apakah pernah mengakses info pemilu?
Formulir ini publikasinya ada di mana?
Untuk di Provinsi Riau.
Nah, ini hasil pindainya.
Kita cek dulu di formulir yang ada tanda tangan.
Saksi ini betul-betul anggota KPPS.
Berarti saudara ketua KPPS ya?
Menunjukkan beliau adalah ketua KPPS.
Yang menuliskan mestinya KPPS Saudara Surya Dharma sendiri.
Kemudian pemilih hadir dari DPT kok bisa.
Nah, ini kan menulis.
Pak, udah direvisi kemarin Pak.
Jadi yang ditampilkan memang apa adanya ini ya.
Apa adanya ini kan yang ditampilkan.
Berarti dikoreksi menjadi yang benar.
Surat suara yang diterima adalah.
Surat suara yang digunakan adalah.
Berarti surat yang hadir.
Nah, kemudian kalau kita lihat.
Surat suara yang diterima adalah.
Surat suara yang digunakan adalah.
Berarti surat suara yang digunakan.
Surat pemilih yang hadir. Oh ya.
Betul ya? Betul, Pak. 104 laki-laki.
228 betul ya? Betul. Sudah klop ya? Ya.
Suara sah jumlahnya adalah.
Suara tidak sah 1. Berarti kalau dijumlah?
Semuanya jadi 230, Pak.
9, 02, dan 13, 01, 03. Sekarang kita cek yang
107. Itu sudah kita lakukan.
Nanti dulu. Ya, yang kita baca.
Ini dulu ya. Saya ulangi.
Nomor 1 107, betul ya? Ya.
Jadi kalau di jumlah.
109 untuk nomor 2.
Pertanyaannya, saudara kan ketua KPPS.
Di TPS itu Pak, Enggak, maksud saya.
Mendokumentasikan untuk menulis ini di mana.
Ada dua surat suara yang ditemukan itu.
Awalnya di plano itu, Pak?
Karena di situ kalau kita tetap itu.
Ada di sini sudah benar semua? Sudah.
Ada memasukkan dua lembar kotak suara.
Suara kosong tanpa identitas TPS.
Karena Tapi sudah dikembalikan kepada.
Saya kira itu aja. Terima kasih.